Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo memastikan semua tenaga kesehatannya sudah mendapatkan vaksin dosis ketiga.
Ini adalah bagian dari antisipasi meningkatnya jumlah kasus COVID-19 pasca libur akhir tahun.
Menurut Kepala Humas RSUD Dr. Sutomo Pesta Parulian, kamar-kamar perawatan pasien COVID siap difungsikan kembali meski sekarang sedang tidak ada pasien.
Hal yang sama juga dilakukan manajemen Rumah Sakit Islam Jemursari yang menyiapkan 150 kamar khusus pasien COVID.
Rumah sakit juga siap jika harus mengubah kembali 50 kamar non-COVID jika nanti dibutuhkan.
Selain itu yang menjadi fokus adalah persediaan obat-obatan.
Obat terapi seperti oseltamivir dan favipiravir untuk terapi pasien COVID harus tersedia di atas 300 dosis.
Tetapi sekarang dengan jumlah pasien yang relatif sedikit,
Maka apa namanya, obat-obat itu tersedia banyak dan kami juga punya banyak. Dan
Kemarin saya sudah minta ke teman-teman karena kemarin ada obat baru yang dikatakan itu memang dipakai khusus untuk COVID.
Molnupiravir kalau saya tidak salah.
Itu katanya Desember ini masuk Indonesia.
farmasi untuk coba kontak bagaimana mendapatkan ya minimal entah 300, 200, 300 tablet.
Kami punya sehingga betul-betul kami bisa memberikan layanan untuk pasien-pasien COVID dengan lebih apa namanya, lebih baik lagi.
Persatuan Rumah Sakit Indonesia Persi Jawa Timur sudah mengirim surat pada 367 direktur rumah sakit anggota.
Untuk mulai mempersiapkan sumber daya manusia dan fasilitas obat-obatan serta oksigen.
Setiap direktur diminta menghubungi perusahaan pemasok gas dari sekarang agar pengiriman oksigen ke rumah sakit jadi lebih lancar.
Di Jawa Timur ini dengan teman-teman dari PT Samator, sebagian itu dari PT Samator.
Kita juga sudah komunikasi untuk antisipasi bagaimana nanti jangan sampai kejadian seperti di gelombang 2 kemarin itu.
Sampai ada yang terlambat, termasuk di rumah sakit kami sendiri itu sampai 15 menit itu ya saat-saat krusial kan baru datang ini.
Antisipasi lonjakan jumlah kasus COVID-19 masa libur Natal dan Tahun Baru disampaikan pemerintah sejak awal Desember.
Varian baru COVID, Omicron, diwaspadai karena disebut punya daya tular lebih cepat.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.